Ini kan jika imbal hasil atau yield tinggi artinya ada capital outflow di situ.
Dan beberapa hari belakangan ini justru ada sedikit penguatan.